Istri Gubernur Bali dan 20 orang staf di rumah jabatan Gubernur Bali di Jayasabha, Denpasar
Dinyatakan terpapar positif COVID-19.
Istri gubernur dan stafnya tersebut kini menjalani karantina di Balai Pelatihan Kesehatan di Pering, Gianyar.
Gubernur Bali I Wayan Koster Jumat pagi akhirnya mengakui bahwa puluhan staf yang bekerja di rumah dinas tersebut.
Dinyatakan positif COVID-19 berdasarkan tes swab.
Mulai dari pramusaji hingga 4 ajudan gubernur.
Walau Iwayan Koster negatif, namun istrinya Swastini Koster dinyatakan positif COVID-19.
Sejak Kamis malam, istri gubernur ini menjalani karantina di Balai Pelatihan Kesehatan di Peringgi Anyar.
Jumat sore, Swastini Koster membuat video pernyataan dan mengunggahnya dari tempat karantina.

Sementara Titiang masih di sini, di tempat karantina bagi yang OTG, orang tanpa gejala.
Karena ternyata setelah melakukan swab ada virus di dalam tubuh ya.
Walaupun sesungguhnya titiang merasa sehat, semuanya sehat.
Gula darahnya normal, tensinya normal.